Tiga orang yang mengendarai motor berboncengan tiga tewas setelah terjun ke selokan sedalam 1 meter.
Ketiganya tewas akibat tidak mengetahui jalanan berbelok hingga masuk ke selokan.
Jenazah Untung dan Jamanak, warga Lumajang yang bekerja di Jember Selasa pagi dievakuasi petugas kepolisian.
Bersama warga dari bawah jembatan dan warung di Jalan MH Tamrin, Kecamatan Ajung, Jember.
Diketahuinya dua mayat ini setelah Puji Mulyani yang sebelumnya ditemukan warga dan akhirnya meninggal dunia di puskesmas.
Menyebutkan jika dirinya bersama dua temannya masuk selokan.
Ketiga korban ini mengendarai motor berboncengan tiga saat hujan deras melanda kawasan Jember Minggu dini hari.
Diduga Untung tidak melihat ada selokan di depannya karena kondisi hujan dan jalan tertutup genangan air.
Dugaan ini diperkuat saat olah tempat kejadian perkara ditemukan pembatas jalan berbahan beton yang pecah.
Akibat ditabrak korban sebelum motor terjun ke selokan.
Hanya itu 2 hari sebelumnya, jam 1 malam.
Itu yang ketemu satu perempuan.
Yang dua tidak tahu kalau ada temannya, tidak tahu katanya sih.
Ternyata sekarang ini buktinya ada temannya dua lagi.
Usai dievakuasi ke kamar mayat RSU Dr. Subandi Jember, jenazah diserahkan pihak keluarga untuk kemudian dimakamkan.
Syaiful Kusmandani, Jember.